Inilah detik-detik penggerebekan sebuah kantor pinjaman online di Jalan Profesor Herman Yohanes,
di Kecamatan Depok, Kota Yogyakarta oleh Direktorat Kriminal Khusus Polda Jawa Barat bekerja sama
Dengan Polda Daerah Istimewa Yogyakarta Kamis sore. Selain menemukan aktivitas penagihan dalam
Penggerebekan tersebut, para karyawan tidak berkutik saat petugas menemukan pesan berisi.
Teror hingga ancaman terhadap nasabah di komputer yang berada di meja mereka masing-masing. Bahkan
Dalam penggerebekan, petugas juga mendapatkan pengakuan dari seorang karyawan yang mengaku
Terbiasa melakukan teror terhadap nasabah. Ya waktu lowongan itu taunya tiba-tiba dapat email itu.
WhatsApp kalau nggak salah WhatsApp itu suruh interview, padahal dia tuh juga nggak ngerasa kalau ada panggilan.
Interview di sini dia nggak ngerasa ngeplay gitu. Dari catatan yang kami dapatkan ada 23 aplikasi.
Di mana dari 23 aplikasi.
Ini semuanya tidak terdaftar di OJK. Itu yang pertama. Yang kedua, satu aplikasi terdaftar itu.
Hanya untuk mengelabui saja, seolah-olah ini adalah legal. Polda Jabar menyita 105 komputer, 100.
Telepon genggam, dan sejumlah barang lainnya. Selain itu, petugas Ditreskrimsus Polda Jawa Barat.
Juga masih melakukan pemeriksaan intensif terhadap 83 kolektor di tempat mereka bekerja.
Tim Liputan CNN Indonesia.